Ya pemirsa, good morning. Barangkali kemarin kita mendengarkan ya berbagai macam berita tentang adanya oknum pengemudi taksi online yang melakukan pelecehan seksual kepada korbannya atau kepada penumpangnya. Penumpang.
Nah, akhirnya polisi pemirsa berhasil membekuk pengemudi taksi online yang melecehkan seorang penumpangnya tersebut.
Ya, polisi bahkan menembak pelaku yang berupaya kabur saat penyelidikan.
Polisi menembak Angrizal Noviandi yang diduga melakukan pelecehan terhadap penumpang taksi online pada Selasa 13 Februari 2018.
Seperti keterangan Kasubdit Resmob Ditreskrimum Polda Metro yang dikutip dari detik.com, driver taksi online ini ditembak saat berusaha kabur di tengah penyidikan polisi.
Petugas saat itu tengah meminta Ang Rizal menunjukkan lokasi pembuangan handphone milik korban pelecehan seksual.
Sebelumnya kabar seorang wanita.
Dilecehkan saat menumpang taksi online beredar luas di media sosial.
Usai dilecehkan, korban bahkan dibuang di sekitar kawasan Bandara Soekarno-Hatta.
Polisi langsung bergerak setelah korban melaporkan kejahatan yang menimpanya.
Korban ini dari rumahnya di Bekasi mau ke Soekarno-Hatta ya, di bandara.
Tetapi dalam perjalanan dibelokkan sama sopir ini ya, dibelokkan.
Di tempat suatu tempat yang sepi.
Kemudian bagaimana caranya sopir ini akan melakukan kegiatan pemerkosaan. Ya.
Korban kan menyampaikan bahwa yang bersangkutan itu hamil 2 bulan.
Dan kemudian juga sempat mengambil handphonenya korban, ya, handphone korban.
Setelah mendapatkan handphone korban, kemudian korban diturunkan di jalan, ditinggal di situ.
pembuangan handphone milik korban
Kejahatan seksual juga pernah menimpa penumpang ojek online.
September 2017, Khairullah, seorang pengemudi ojek online, sempat dihajar sesama pengemudi online.
Yang tak terima mengetahui aksi Khairullah memperkosa penumpang.
Korban adalah seorang siswi SMA yang saat itu diperkosa setelah dibuat tak sadar oleh pelaku.
Atas kejahatannya, Khairullah dipenjara dan terancam pasal perkosaan dan Undang-Undang Perlindungan.

Ya.
Ketika mendengarkan kejadian ini, saya pikir semua orang mengerinyitkan dahinya dan tidak percaya bahwa hal-hal seperti ini bisa terjadi.
Dan saya harus mengatakan ini, maaf sekali nih saya harus bilang juga karena saya saking emosinya juga ya.
Ini yang melakukan hal seperti itu tuh loser.
Pecundang deh ya.
Iya, itu sudah jelas lah terhadap perempuan lagi yang kita tahu bersama bahwa transportasi ini kan dilakukan.
Dan juga ada untuk kenyamanan dan juga fasilitas orang banyak ya.
Dan tentu ini melukai banyak orang.
Satu titik nila rusak susu sebelanga pada akhirnya.
Nah, kemudian juga akhirnya banyak pihak yang coba mempertanyakan tentang perekrutan dari operator Gojek.
Apa namanya, ojek ataupun juga transportasi online ini.
Di antaranya ini adalah pemirsa, pada akhirnya kejadian kemarin itu membuat Gojek telah memberikan pernyataan lewat pernyataan tertulis.
Nah, berikut pernyataan dari Rindu Ragilia selaku humas dari Gojek Indonesia.
Ya, kami berikan beberapa poinnya untuk Anda.
Yang paling pertama adalah kami tidak mentolerir dan langsung memutuskan hubungan kemitraan dengan pelaku yang saat ini memang sudah dibekuk oleh kepolisian.
Kemudian juga ada tindakan tersebut bertentangan dengan prinsip utama Gojek.
Poin selanjutnya, kami terus berkoordinasi dengan pihak berwajib untuk menangani kasus dan penyalahgunaan akun bisa mendapatkan sanksi yang tegas.
Ya, ini yang lalu menjadi apa namanya semacam perbincangan begitu di sosial media.
Ataupun juga banyak pihak yang mencoba untuk mengkritisi tentang pola perekrutan dari transportasi online ini yang menurut banyak pihak begitu masif.
Sehingga tidak lagi begitu selektif atau tidak diseleksi dengan sebaik-baiknya.